Aksi reuni 212 hari ini dihadiri oleh sejumlah elit politik dan capres oposisi.
Yakni Prabowo Subianto.
Sejak awal aksi reuni ini sudah dinilai sebagian pihak kental dengan misi politik untuk Pilpres 2019.
Untuk apa dan untuk siapa sebenarnya panggung reuni 212 yang berlangsung pada hari ini?
Pertanyaan-pertanyaan tersebut akan dijawab langsung oleh sejumlah narasumber profesional.
Yang sudah hadir pada malam hari ini akan membahas lebih dalam lagi.
Mengenai apa yang terjadi pada hari ini dalam aksi damai reuni 212.
Saya akan perkenalkan langsung sebelah kiri saya sudah ada Pak H.S. Hikam.
Akademisi Ilmu Politik dari Presiden University.
Pak Ikam, selamat malam.
Selamat malam Mas Rena.
Dan sebelah Pak Ikam sudah ada Muhammad Sobari, budayawan. Kang Sobari.
Apa kabar? Selamat malam.
Dan kami juga masih menunggu satu lagi narasumber kami.
Ada Mas Henry Satrio, pakar komunikasi politik yang nanti akan juga bergabung dalam diskusi pada malam hari ini.
Saya ingin langsung ke Pak Hikam terlebih dahulu sebelum nanti saya akan ke Kang Sobari.
Pak Ika, melihat apa yang terjadi pada hari ini ya dalam acara reuni 212 sepanjang pagi tadi sampai dengan siang.
Ini kan awalnya banyak pihak menilai bahwa ini memang ada muatan politik di dalamnya.
Dalam balutan gerakan 212.
Kalau sudah kita lihat apa yang terjadi pada hari ini dengan siapa siapa yang hadir dan model acaranya seperti itu.
Menurut Pak Hikam.
Ini memang condong ke mana sebenarnya?
Lebih berat ke mana gerakan ini tujuan dan juga untuk siapa sebenarnya?
Ya, kalau pengamatan saya, orang mengatakan apakah ada muatan politik atau tidak.
Itu kan pertama tama tentu perspektif yang dipakai mengenai politik itu sendiri.
Ada politik yang elektoral yang formal, tapi juga ada politik yang bersifat non formal.
Bahkan ada yang disebut dengan non political politics.
Jadi politik yang tidak berwujud seperti yang formal politik tadi itu.
Nah, menurut saya kalau kita lihat wujud yang ada di Monas tadi pagi itu.
Saya kira masih sama dengan rentetan peristiwa peristiwa yang sama yang sebelumnya.
Aksi-aksi sebelumnya.
Kemudian menghasilkan alumni ini kan.
Alumni itu kan hasil dari sesuatu yang awalnya tahun 2006.
Nah, kalau tahun 2016 itu kan.
Juga sampai sekarang orang masih tetap berdebat apakah ini kasus pelecehan agama.
Atau memang juga politik yang terkait dengan masalah pemilihan gubernur pada waktu itu.
Jadi dua duanya bisa diargumentasikan yang sama.
Nah, secara eksplisit yang ada pada siang hari tadi itu juga ada pesan pesan politik yang konkret.
Misalnya saja dari panitia sendiri kan ada pesan bahwa ini di dalam rangka menyambut.
Apa namanya, pilihan.
Pemilihan legislatif dan pemilihan pilpres 2019 agar supaya ada pengawalan dari umat kan.
Itu sendiri kan sebetulnya kalau kita lihat juga sudah politik.
Gitu ya ujungnya.
Dan itu politik yang baik dalam pengertian bahwa memang sebagai umat, sebagai warga negara.
Kita memang harus care terhadap itu.
Nah, kemudian lagi juga ada misalnya saja yel yel.
Yel yel tentang misalnya 2019 ganti presiden.
Kemudian ada seruan dari Mekah, dari.
Habib Rizik Sihab, jangan memilih caleg maupun calon presiden yang diindikasikan sebagai.
Melakukan kriminalisasi atau penghinaan dan lain sebagainya terhadap ulama dan lain sebagainya.
Itu sendiri sudah merupakan statement statement politik.
Jadi menurut saya tinggal perspektifnya mana.
Kalau saya sebagai pengamat politik tentu akan melihat bahwa nuansa politik itu jauh lebih kental daripada yang non politik.
Kalau kemudian semangat awalnya ini adalah ukhuwah Islamiyah misalnya, atau ada kegiatan atau aksi moral di dalamnya.
Ini agak sedikit bergeser nilai itu sebenarnya.
Ya ini juga bisa dikatakan ada semacam ungkapan moral politik.
Seperti tadi loh Mas Reinhard.
Ada pesan jangan memilih ini, jangan memilih itu.
Itu adalah pesan dalam tanda petik moral politik tersendiri.
Karena itu kan pilihan.
Jadi nggak bisa kita kemudian memisahkan.
Antara moral dengan yang non moral dalam hal ini.
Makanya tadi saya katakan politik secara keseluruhan, secara umum itu ada di situ.
Jadi memisahkan antara ini politik atau silaturahim saja itu percuma.
Faktanya memang begitu ada.
Ada spanduk-spanduk, ada lain.
Dan kalau kita melihat siapa yang lebih banyak direpresentasikan di situ.
Kita juga sudah jelas bahwa Pak Prabowo dan Sandi jelas lebih direpresentasikan daripada misalnya petahana.
Karena hadir di sana begitu diundang dan lain sebagainya.
Bukan cuma hadir kan diberi forum juga.
Walaupun Pak Prabowo mengatakan dia tidak berpidato untuk politik.
Tapi kehadiran itu sendiri adalah political statement sebetulnya.
Kehadiran Prabowo adalah political statement.
Kalau dari Kang Sobari melihat ini seperti apa?
Kan banyak sekali masa yang hadir.
Mungkin ini juga bisa sebanyak ketika 2 tahun yang lalu begitu ya.
Pak Hikam, masa yang hadir pada hari.
Kalau tadi kita lihat sejumlah gambar gambar yang.
Apa yang membuat masyarakat massa yang begitu banyak itu hadir?
Berbondong-bondong, reuni dan sebagainya.
Kalau pandangan dari Kang Sobari seperti apa?
Ini gerakan moral.
Tapi sudah dibantah orang-orang juga.
Dan saya ingin menambahkan.
Penjelasan yang tidak.
Begitu setuju dengan sebutan gerakan moral.
Gerakan moral itu beda.
Dan cita rasanya.
Ini cita rasanya.
Bau-baunya ini ya bau politik.
Orang tidak perlu menjadi ahli politik untuk menyebut bahwa ini peristiwa politik.
Meskipun ini didebat sendiri oleh panitia.
Dan saya tidak percaya bahwa panitia mau mendebat kenyataan itu.
Karena ada dia juga tahu.
Tapi ada silat lidah yang mengatakan ini adalah gerakan moral. Nah,
Gerakan moral itu apa?
Gerakan moral itu jauh dari dunia politik.
Gerakan moral itu hanyalah tawaran alternatif.
Dari sesuatu persoalan ruwet yang dihadapi orang banyak.
Apakah nasional, apakah lokal atau provinsial.
Itu hanya salah satu tawaran.
Di antara begitu banyak pilihan yang membuat kita, membuat para aktor, membuat para penonton itu mengalami suatu ketegangan.
Nah, gerakan moral pilih ya.
Pilihan yang tidak bermaksud sama sekali menyentuh dunia dan wilayah politik.
Gerakan moral hanyalah suara untuk memberi Anda perspektif.
Yang bukan politik ini, bukan politik ini, bukan politik apa pun.
Tetapi kalau tujuannya agak relatif jelas meskipun tidak dinyatakan.
Itu melawan dan menyatakan sikap tidak suka kepada Presiden Jokowi.
Kan itu sangat jelas itu tidak suka itu.
Bahkan jangan memilih orang kayak Pak Jokowi.
Hmm.
Gerakan moral seperti apa itu?
Itu bukan moral, itu politik.
Baik, Kang Sobari, tapi kalau kemudian kita lihat rentetan acaranya ya.
Selain ada pesan-pesan yang tadi sudah Kang Sobari katakan.
Kita lihat sejak pagi ada misalnya sholat subuh berjamaah.
Ada kemudian mereka sholat bersama, mendengarkan tausiah, ceramah dan sebagainya.
Bukankah ini kemudian mungkin menjadi balutan bahwa ini adalah sebuah gerakan yang memang berdasarkan agama untuk moral dan sebagainya?
Balutan sih balutan.
Kita nggak usah diberi penjelasan itu bahwa itu balutan.
Kemudian.
Dan balutan itu tidak sama dengan konten.
Balutan adalah balutan yang memperindah, yang memberi citra.
Ini tausiah, ini suara rohani.
Bukan moral ya.
Ini rohani secara spesifik.
Ini suara kenabian dan seterusnya.
Tetapi bagaimana kita meniru Nabi dengan kebiasaan memaki-maki,
Mengutuk dan menggunakan kata-kata yang begitu keras.
Kalau ini tujuannya untuk memberi siraman rohani bagi umat.
Mungkin bukan pada tempatnya juga.
Kalau toh ada niat rohani seperti itu, ya itu hanya kulit luar tadi itu.
Untuk memberi flavor.
Tetapi flavor ini menjadi tidak.
Kulit dalamnya tidak seperti itu begitu.
Mau dicarikan dalamnya.
Apalagi kalau kita ingat yang diperingati ini adalah kekerasan politik.
Tempoh hari pada waktu pilkada itu wujud kekerasan politik.
Menggunakan kekuatan massa dan teori-teori bagaimana masjid harus dimanipulasi untuk kepentingan politik.
Ini artinya kita memperingati kekerasan politik tempo hari.
Oke, kita coba dengarkan terlebih dahulu tadi yang sudah kita sempat bahas bersama.
Seperti apa pernyataan dari pimpinan FPI Rizik Sihab.
Tapi nanti kita akan tayangkan cuplikannya usai jeda berikut.
Dan sekaligus nanti akan ada Henry Satrio yang akan bergabung bersama dengan kami untuk mengulas lebih dalam lagi.
Mengenai apa yang terjadi pada hari dalam reuni aksi 212 Prime News.
Harus jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, kita masih membahas mengenai apa yang terjadi pada hari ini dalam aksi reuni 2.
Kita coba ulas lebih dalam lagi kalau tadi sudah ada perspektif dari Pak Hikam dan juga Kang Sobari.
Sudah bergabung bersama dengan kami Mas Henry Satrio, pakar komunikasi politik.
Mas Henry, selamat malam. Selamat malam.
Melengkapi apa yang tadi sudah disampaikan oleh Kang Sobari, Pak Hikam juga mengenai apa yang terjadi pada hari ini di aksi.
212 dari elit elit yang hadir, jalannya acara dan lain sebagainya.
Kalau Mas Henry sendiri punya perspektif yang lain tidak mengenai apa yang sebenarnya bisa dipotret dalam reuni aksi 212?
Karena yang hadir ternyata cukup banyak.
Saya terus terang harus terkejut ketiga kalinya ya.
Karena pada saat 411 saya terkejut, kemudian 212 saya terkejut lagi.
Dan ini luar biasa banyak pagi ini.
Terlepas dari apakah ini gerakan moral atau bukan, apakah ini gerakan untuk Islam atau bukan.
Antusiasme masyarakat untuk hadir ini mengundang banyak pertanyaan gitu ya.
Saya juga sempat ditanya oleh beberapa teman media.
Ya, ada beberapa unsur lah.
Misalnya ini hari Minggu.
Kemudian juga bisa jadi ini awal bulan.
Jadi sekalian wisata gitu ya.
Tapi terlebih dari itu memang ini sebuah gerakan yang luar biasa.
Yang menurut saya kalau tadi Mas Sobari mengatakan bahwa.
Ini mungkin bukan gerakan moral.
Saya juga setuju ini bukan gerakan moral.
Tapi ini sebuah gerakan kebersamaan yang luar biasa.
Kan kalau dalam kampanye itu kan macam macam ya.
Ada informasi, ada edukasi, ada call to actions gitu ya.
Nah, ini nampaknya ranah call to actionnya tadi pagi itu luar biasa berguna.
Jadi kalau kemudian kita tanya beberapa pertanyaan tadi pagi.
Beberapa peserta tadi pagi yang hadir.
Ada yang ingin silaturahim, ada yang ingin datang karena memang ingin berpartisipasi.
Ada yang ingin datang memang untuk apa namanya.
Memang mengajak keluarga untuk sekaligus mengisi hari Minggu.
Tapi terlepas dari itu, Reinhardt,
Ini sebuah gerakan yang menurut saya nggak bisa dianggap remeh ya.
Karena saya setuju tidak ada muatan politik dan lain lain itu terserah aja.
Tapi yang jelas.
Ini sebuah gerakan yang tidak boleh dianggap remeh oleh siapa pun gitu.
Ternyata memang ulama kita banyak.
Umatnya juga banyak gitu.
Jadi kalau kemudian ada yang berhitung apakah saya salah pilih cawapres, apa.
Apakah nanti ke depannya saya masih bisa menang?
Tapi yang jelas.
Tadi pagi itu sebuah gerakan umat Islam yang saya nggak tahu nyebutnya apa ya.
Karena ini menurut saya fenomena.
Dan sebagai negara yang memiliki umat Islam terbesar di dunia.
Pasti dunia juga melihat.
Ada apa dengan Indonesia?
Begitu banyak, begitu ramai, beragam.
Dan semuanya smooth.
Datang baik-baik, pulang baik-baik.
Bahkan ada beberapa yang pulang tadi saya sempat jumpa dengan beberapa teman yang baru kembali.
Mereka merasakan sebuah atmosfer yang luar biasa.
Kan juga bingung juga ya.
Ini ada atmosfer yang luar biasa.
Jadi tadi memang nggak ada hubungannya dengan Ahok.
Nggak ada hubungannya dengan pilpres.
Walaupun saya sayang juga kan kemarin janjinya panitia itu nggak ada unsur politik di dalamnya.
Nggak ada orasi ya.
Tapi tadi saya kalau nggak salah ada juga tuh orasi.
Tapi ya mudah-mudahan ke depannya sih lancar lancar saja.
Tapi Mas Reinhardt, yang perlu kita garis bawahi.
Mudah mudahan tidak terjadi.
Samuel Huntington pernah mengatakan bahwa bila terjadi pertumbukan antara budaya dan agama.
Itulah akhir dari sivilisasi umat manusia.
Mudah-mudahan itu tidak terjadi di Indonesia.
Makanya saya berulang kali mengatakan bahwa kalau ada yang teriak-teriak saya bineka.
Karena ini esensi dari kebinekaan Indonesia adalah di tunggal ikanya.
Jangan sampai lupa.
Dan gerakan ini bukan gerakan yang kemudian tadi Mas Henry katakan bisa kita anggap remeh ya.
Karena memang jumlahnya cukup banyak, masa bergerak dengan sendirinya dan lain sebagainya.
Tapi apakah kalau secara politik, Pak Hikam,
Ini memang masa yang terafiliasi jelas mendukung Pak Prabowo begitu?
Artinya dengan Pak Prabowo hadir, apakah itu memberikan citra yang baik sebenarnya?
Dampak politik elektoral yang baik untuk Pak Prabowo atau justru sebaliknya kalau menurut Pak Hikam?
Ya, kalau kita lihat bagaimana mobilisasi dukungan tadi itu.
Kecuali nanti habis ini ada semacam penelitian khusus ya.
Karena kalau saya ikuti logik yang dipakai Mas Edi tadi.
Motif orang datang di situ kan macam macam juga.
Tapi kalau saya lihat mobilisasi dari sisi mobilisasi dukungan politik.
Itu saya kira memang arahnya ke sana.
Sehingga kalau kita lihat yel yel dan teriakan teriakan 2019 ganti presiden itu tidak mungkin.
Kata kata 2019 ganti presiden itu bukan diarahkan untuk mendukung Pak Prabowo, tidak mungkin.
Nah, persoalannya adalah.
Apakah itu akan betul betul resonansinya pada ballot box nanti itu.
Karena ini masih ada waktu dan tentu petahana juga mempunyai cara cara untuk melakukan counter.
Bahaya tidak ini untuk petahana?
Setidak-tidaknya kalau saya lihat harus diperhatikan.
Paling tidak bagaimana tim sukses dari petahana juga harus mampu mengkapitalisasi efek dari gerakan tadi itu.
Sebab gini Mas ya, walaupun memang kita bisa melihat bahwa ini gerakan ini di organisasi.
Dan sumbernya adalah dari katakanlah pendukung-pendukung yang lebih cenderung kepada.
Tetapi kalau Anda lihat tidak mungkin satu kerumunan yang sedemikian besar itu berakhir begitu tertib.
Damai dan lancar tanpa ada juga semacam backup atau usaha-usaha dari aparat.
Dan ini berarti juga secara makro politik orang bisa menciptakan image bahwa Pak Jokowi memang betul-betul.
Orang yang mampu untuk mengelola masalah munculnya berbagai macam aspirasi.
Nah, kalau itu yang bisa dikapitalisasi, bukan saja kelompok 02 juga bisa menganggap itu bagian dari pendukungnya.
Tapi juga bisa. Nah, inilah yang saya bilang bahwa tergantung bagaimana kedua kelompok ini.
Akan menggunakan event tadi siang itu untuk mendukungnya.
Sebab ya mungkin kalau secara agregat begitu lebih banyak yang ke Pak Prabowo.
Tapi kan bukan tidak mungkin kalau Pak Jokowi dan timnya bisa meyakinkan publik, inilah bukti bahwa pemerintah saya ini.
Memang bisa mengakomodir.
sehingga acaranya aman begitu sampai selesai
Berbagai macam aspirasi sehingga tidak ada kejadian-kejadian.
sehingga caranya aman begitu sampai selesai
Sebab kalau kita bandingkan dengan negara negara lain di luar, kerumunan semacam ini apalagi membawa isu isu identitas.
Perpecahan begitu atau kerusuhan atau gimana?
Paling tidak akan ada bibit-bibit seperti itu atau ledakan kecil-kecil seperti dulu.
Tapi ini kan beres beres saja, sehingga ini dari segi makro yang lebih positif terlihat juga bahwa sistem demokrasi Indonesia yang 20 tahun berjalan ini.
Ada poin yang positif, tidak semuanya negatif.
Jadi itu saya bisa melihatnya.
Baik, kalau Kang Sobari seperti apa? Mungkin ada tambahan atau Kang Sobari melihat fenomena ini sebenarnya seperti apa sih fenomena yang kemudian jutaan masyarakat kumpul?
Katakanlah kalau memang jumlah jutaan ya, kita kan belum tahu pasti berapa jumlahnya begitu.
Tapi yang jelas itu cukup banyak.
Mereka datang dari luar kota kumpul di Monas, itu seperti apa?
Ada orang yang keputusannya itu karena ignorance.
Dan tiba di ruangan, di tempat pertemuan, bisa saja juga cuma plonga-plongo.
Ada yang seperti itu.
Ada dengan kalkulasi politik yang sangat jelas.
Ini kalkulasinya politik dan kita menghantam sesuatu kekuatan yang tidak cocok dengan kita.
Dan sebagainya lah.
Meskipun itu tidak dikatakan, tapi kita mengerti logik dari cara mereka berpikir.
Dari pesan pesan supaya jangan begini, jangan begini, dan seterusnya.
Tapi di pihak lain kita tidak boleh lupa ada orang orang tertentu yang tidak akan ikut itu semuanya.
Nambah rame sesuatu suasana.
Kalau orang orang itu tidak hadir dan jumlah orang orang itu pasti banyak.
Hadir untuk melihat janjane apa yang mau mereka katakan itu intinya apa.
Aku ingin dan aku tidak akan terpengaruh, pilihanku sudah jelas.
Ada yang begitu itu.
Nah, namun yang tidak begitu menggembirakan itu ada penjelasan yang menyelubungi dengan ini persatuan umat.
Umat ini kita asumsikan bersatu saja.

Tidak punya ketegangan ini dan itu, terkecuali ketika di hadapan panggung nasional disuarakan perlunya mengganti Pancasila.
Nah, itu kan sudah menunjukkan bahwa ini tidak satu, meskipun sesama Islam ini tidak satu.
Karena agendanya ingin menghancurkan Pancasila dan mengubah tatanan yang sudah lama berlangsung ini sebagai sesuatu yang keliru.
Nah, kalau ada pendapat.
Yang nyeleneh, yang menganggap dirinya paling benar.
Persatuan seperti ini bukan jawaban.
Ngumpul itu bukan jawaban.
Gimana menyatukan umat yang datangnya dari kekuatan yang ingin menghancurkan Pancasila.
Yang tidak senang dengan Pancasila dan mengata-ngatai Pancasila.
Dan mereka yang tawaduk, iman itu cinta kepada.
Tanah air itu bagian dari wujud dan sifat komitmen kenegaraan.
Nah, itu membuat kata menyatukan umat itu janganlah terlalu berlebih-lebihan.
Menyatukan dalam wadah yang berbeda-beda.
Di lingkup di dalam kerangka besar.
Tidak akan pernah satu.
Kalau ini caranya, kalau ini strateginya.
Dan apalagi menyebut ada miskin dan kaya.
Itu sudah jelas itu analisisnya.
Kelas dan mengatakan satu pihaknya terinjak-injak, satu pihak.
Bukan di sini tempatnya.
Kalau ini untuk persatuan.
Mari kita bikin sesuatu kekuatan umat yang tidak pakai bendera keagamaan.
Dan semata-mata ini bendera nasional.
Benderanya NU, benderanya Muhammadiyah, benderanya siapa saja. Semuanya.
Semua ada di situ dan ngomong.
Ini rakyat kita ini bagaimana meningkatkannya.
Tapi ide itu sudah sering dibicarakan.
Kita harus jeda dulu terlebih dahulu, Kang Sobari.
Usai jeda saya akan coba tanyakan ke masing-masing narasumber.
Bagaimana pendapat mereka memaknai himbauan yang kemudian keluar dari Rizik Sihab ketika ada acara 212 tadi pagi.
yang ini terkait dengan pilpres dua ribu sembilan belas
Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News, kita langsung dengar.
Yang tadi sempat menyatakan ada sedikit orasi begitu di acara reuni 212. Kita dengarkan berikut ini. Itu.
Saya ulangi sekali lagi, di Pilpres dan Pileg 2019, haram, haram, haram.
Kita memilih capres dan caleg yang diusung partai-partai pendukung penista agama.
Yang anti syariah, anti Pancasila, anti NKRI, anti Undang-Undang Dasar 1945, dan anti kebinekaan.
Calon legislatif, calon anggota dewan hanya dari Partai Koalisi Keumatan hasil ijtima ulama yang siap.
Bela agama, siap bela bangsa, dan siap bela negara. Baik, saya ingin langsung ke Pak Ikam untuk menanggapi.
Apa yang tadi, kalau dari telaah politik Pak Hikam seperti apa pernyataan tadi itu kemudian dimaknai?
Dalam sebuah acara yang kemudian berhimbauan itu kemudian seperti apa ditanggapi oleh para peserta?
Kalau menurut Pak Hikam? Ya, kalau dari statement dari Habib Rizieq tadi sudah jelas ada pemisahan antara
Yang dipilih oleh koalisi keumatan dengan yang tidak. Jadi itu very clear lah bahwa himbauan itu.
Adalah himbauan politik untuk kepada satu kubu, dan kubu itu juga sudah jelas yang mendapat.
Legitimasi dari apa namanya keumatan tadi itu, dari ijtima ulama tadi itu. Jadi sudah jelas. Nah.
Adalah sekarang apakah himbauan itu akan efektif sehingga akan bisa menangguk semuanya. Saya kira.
Kalau kita menggunakan ini karena tidak ada riset yang sudah muncul, mungkin nanti Mas Satrio yang.
Tapi dari Pak Sobari tadi menarik. Orang yang datang di situ itu macam-macam motifnya. Bagi yang
True believer ya, walaupun nggak ada pidato Pak Habib Rizieq juga sudah jelas lah. Tetapi apakah kepada
Mereka yang menurut Pak Sobari tadi.
Datang hanya untuk ya hadir khusyuk karena ini ukhuwah Islamiyah, dia datang, tapi dia sudah.
Punya pilihan yang sudah konkret, apakah akan bisa berubah dengan itu, saya juga ragu. Ya, jadi.
Mesti harus ada penelitian yang lebih apa namanya lebih jauh lagi. Apakah mereka yang datang pada.
Reuni tadi memang semua true believer atau tidak? Saya kira kok tidak juga. Karena motif-motifnya itu.
Macam-macam, ada ibu-ibu yang.
Waktu Anda pertama tadi apa namanya dalam acara ini kan mengatakan bahwa dia senang ya kan bisa kumpul sekaligus wisata.
sekaligus wisata gitu ya
Jadi menurut saya memang bagi true believer atau setengah true believer kepada 02 ini, memang apa yang dikatakan oleh Habib Rizieq itu akan semakin meyakinkan.
Itu pun kalau kemudian ada counter dari petahana, ya bisa juga kemudian akan berganti.
Jadi saya kira tidak bisa kita terlalu cepat untuk mengatakan bahwa pidato tadi itu akan segera memberikan efek seperti itu.
Tetapi bahwa pidato itu membuat meeting tadi itu adalah political, itu tidak bisa dihindarkan lagi.
Kesan seperti itu. Karena pesannya sudah jelas.
Sudah jelas tempatnya itu dan yang datang jelas hanya satu kubu kan. Nah iya.
Mas Henry bagaimana? Seberapa besar pengaruhnya reuni 212 ini kepada Pilpres 2019?
Kalau kita lihat embrionya di tahun 2016 ini kan katakanlah mungkin cukup berpengaruh terhadap pilkada DKI Jakarta ya.
Kalau ini bagaimana, Mas Henry?
Ya memang makanya tadi yang saya katakan, saya.
Salah satu hal yang saya termasuk saya kaget.
Kan ada video dari Habib Rizik ini gitu.
Awalnya kan memang nggak ada orasi katanya, nggak ada berbau politik dan lain-lain.
Tapi tadi kan arahannya dari Pak Habib Rizik jelas.
Walaupun yang beredar di grup grup pesan singkat itu kan bukan yang ini.
Tapi yang menyanyikan lagu Indonesia Raya rame-rame gitu kan.
Itu sih cukup melegakan gitu.
Nah, kalau tadi pertanyaannya seberapa berpengaruh gitu.
Kalau kita berkaca ke pilkada Jawa Barat itu ada pengaruh.
Sekitar 17-an persen.
Cukup besar artinya. Cukup besar.
Yang nasional juga cukup besar, 20,6%.
Tapi ini bukan pertanyaan tunggal.
Jadi artinya apakah jadi kita kasih beberapa faktor gitu ya yang ada dimensinya.
Ya, keagamaan, suku dan lain-lain itu.
Termasuk ada peristiwa 212.
Itu cukup besar 20,6%.
Tapi bukan 20,6% dari 100%.
Kita nggak ukur itu ya.
Tapi kita mau lihat seberapa besar sih dimensi itu. Gitu.
Nah, tapi kalau.
Saya setuju dengan Pak Hikam, saya setuju dengan Pak Sobari bahwa hati-hati menilai 212 ini. Gitu.
Dan saya rasa terlalu cepat juga kubu dua.
Bila kemudian berjumawa bahwa mereka akan dipilih kekuatan mayoritas umat Islam.
Kenapa? Karena ada dua hal.
Yang pertama, durasi pemilunya masih jauh.
Masih sekitar 4 bulan lagi.
Masih banyak perubahan.
Alasan yang kedua.
Dari berbagai survei yang kami lakukan.
Sama dengan survei-survei lembaga survei lain.
Setiap kali ditanya apa sih sebetulnya permasalahan utama di Indonesia?
Itu jawabannya selalu ekonomi.
Kalau nanti kemudian Pak Jokowi dalam waktu 4 bulan ini memperbaiki ekonomi.
Terutama yang dua dimensi saja.
Harga sembako kemudian dibuat affordable.
Saya nggak bilang murah, tapi affordable buat masyarakat.
Kemudian yang kedua, tarif dasar listrik juga dibuat affordable.
Ini pastinya akan membuat strategi dari 02 deadlock gitu.
Dan sebagai petahana Pak Jokowi mudah melakukan itu.
Tapi sebentar dulu, Mas.
Saya kira 02 ini juga sangat sangat peka terhadap masalah itu. Sehingga.
Sehingga inti dari kampanye terutama Sandi.
Masalah ekonomi begitu ya?
Lapangan kerja dan sembako.
Iya, itu bukan deadlock loh, Mas.
Itu masih belum tentu ini pertarungan.
Saya adalah bila selama ini yang dikeluhkan adalah ekonomi.
Pak Jokowi bisa melakukan perbaikan perbaikan itu. Gitu.
Jadi memang dengan durasi yang cukup panjang.
Menurut saya agak terlalu terburu buru kalau kemudian merasa bahwa dirinya di atas angin.
Dan ingat kalau tadi dihitung kan ada yang ngeklaim 8 juta, ada yang ngeklaim 7 juta.
Tidak ada jumlah pasti ya.
Yang jelas kalau misalnya.
Misalnya oke lah kita ambil yang terbesar.
Juta gitu ya.
Itu semuanya milih Pak Prabowo gitu.
Enggak.
Misalnya 10 juta.
Misal pun tidak.
Itu bukan.
Bukan itu intinya.
Jadi 10 juta misalnya semua milih Prabowo tadi.
berarti kan masih ada satu ratus tujuh puluh juta yang milih pak jokowi
Nah, nanti kita bahas bagaimana kemudian pilihan umat Islam sebenarnya.
Apakah ini bisa menjadi representasi atau tidak?
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Kita jeda terlebih dahulu durasinya.
Mas Henry. Prime News akan segera kembali sesaat.
Siap.
Kembali di Prime ini semakin menarik diskusi kita pada malam hari ini.
Karena memang dibahas oleh masing masing narasumber.
Dengan perspektif keilmuan masing-masing.
Terkait dengan isu ataupun terkait dengan aksi reuni 212 yang terjadi pada hari ini.
Tadi kita sempat membahas bagaimana kemudian terakhir ya Mas Henry ya.
Representasi katakanlah politik umat Islam begitu kan.
Apakah yang hari ini bisa menjadi representasi atau tidak?
Mungkin Kang Sobari punya perspektif yang lain.
Mengenai seperti apa kemudian masyarakat kita.
Katakanlah umat Islam ini kemudian di Pilpres 2019.
Pilihan-pilihannya akan seperti apa, Kang Sobari?
Mungkin bukan soal pilihan itu benar yang penting dalam urusan ini.
Yang pertama, ada suatu suasana di mana.
Elit politik tertentu yang suaranya itu-itu saja mungkin akan kehilangan trust.
Yang suaranya itu satu.
Pokoknya mesti begini, mesti begini.
Dia akan kehilangan public trust.
Saya tidak punya contoh di dunia.
Tapi hal seperti ini tidak sukar untuk terjadi.
Entah oleh mekanisme apa.
Diskursus politik yang dimiliki oleh kelompoknya Pak Jokowi.
Mari kita jaga persatuan dan kesatuan.
Kita hormati pluralitas budaya.
Kita jaga NKRI.
Statement itu hampa.
Hampa, tanpa jiwa, tanpa semangat.
Namun orang yang percaya kepada omong kosong.
Bisa menjadi pengikut.
Tapi kalau orang itu namanya devoted citizen.
Tidak akan kemakan oleh hal hal kayak gitu.
Karena sudah ada prejudgment. Ah.
Orang kayak gini itu wilayah omongannya ini.
Dan komitmen kehidupannya itu ini.
Tetapi komitmen yang dibingkai oleh apa yang serba moral itu.
Tidak merupakan gambaran dari kehidupannya.
Ada prejudgment seperti itu.
Bagi yang bersangkutan.
Karena itu kalau orang kemudian.
Sebenarnya mau mendirikan negara ini.
Niatnya tanpa Pancasila.
Tapi berteriak jaga Pancasila.
Jaga NKRI, jaga apa?
Big nonsense seperti itu terjadi dalam politik.
Terutama mak-mak saya kira ya.
Mak-mak itu gampang terpesona pada wajah.
Terpesona pada kemampuan artikulasi.
Tetapi sudah terbukti dari dulu.
Orang-orang yang dianggap wajah begini, apa begini, apa begini.
Hanya bisa menang asal menang.
Tidak diikuti oleh core competence.
Dalam dunia birokrasi.
Dalam dunia hukum.
Dalam pemberantasan korupsi.
Dalam menyejahterakan rakyat.
Dia hanya menang untuk menang.
Ini bencana politik.
Kalau tiap saat kita hanya menghasilkan orang yang menang dan demi menang itu sendiri.
baik mas soebara saya ingin ke mas henry
Bisa tidak ini kita baca arah dukungan politik umat Islam ya di Pilpres 2019?
Dengan representasi yang katakanlah hadir di sana atau cenderungnya ke mana sebenarnya, Mas Henry?
Ya, kalau kita cuma berkaca ke 212 tadi ya pasti kita melihatnya Prabowo di atas angin.
Tapi lagi-lagi masih jauh.
Belum tentu banget gitu.
Yang hadir di sana itu banyak Muhammadiyah, banyak NU.
Muhammadiyah NU.
Jangan terus dari sana.
Itu gelondongan. Tapi juga tidak bisa jadi.
Belum, belum, belum.
Karena tadi seperti saya tadi belum tentu.
Tapi apakah kemudian ada tambahan semangat untuk kubu Prabowo?
Apakah ada tambahan koreksi deg-degan dari kubu untuk kubu Jokowi?
Makanya gini, saya berkali-kali mengatakan Pak Jokowi ini kan sering disebut-sebut sebagai Satrio Piningit.
Kekuatan beliau ini ada di piningitnya itu loh.
Di belusukannya itu.
Jadi pada saat beliau berusaha menjadi teknokrat, kacau balau pasti omongannya.
Nah, maksud saya.
Tim Pak Jokowi ini ingetin lagi aja bahwa Pak Jokowi itu menang karena kesederhanaan.
Karena rapopo, karena kerja-kerja, karena aku nggak mikir.
Tapi pada saat misalnya, Pak, gimana Pak film Dilan tadi?
Nah, itu kan pertanyaan untuk pengamat sineas kan, perfilman.
Ya, penempatan kamera sudah jadi bagus sekali.
Seharusnya nggak bisa dijawab.
Nah, maksud saya seperti itu.
Jadi kekuatan Pak Jokowi sebenarnya di piningitnya.
Nah, kalau beliau menyaksikan.
Kan tadi 212, maka menurut saya.
Mulailah beliau menunjukkan kepingitannya itu.
Jadi mulailah melakukan hal-hal yang seperti 2014 beliau lakukan.
Karena itu satu-satunya hal yang belum mungkin dilakukan oleh.
Saat ini kan memang perjalanannya ya perjalanan Mas Sandi.
Tapi kan Mas Sandi juga saya lihat masih panjang perjalanannya.
Nggak lolos 2019, 2024 gitu kan.
Gak seperti Pak Prabowo kan misalnya kan ada juga.
Selorohan misalnya begini.
Pak Jokowi sudah diberikan kesempatan nanti 2019.
Kita kasih kesempatan Pak Prabowo.
Kalau Pak Prabowo gagal, kita pilih lagi Pak Jokowi.
Kan nggak begitu.
Jadi maksud saya perjalanannya masih jauh.
Ini bikin deg-degan nggak ya?
Tapi apakah kemudian pasti menang?
Jauh, masih belum tentu.
Jelas Pak Jokowi tentu mengkalkulasi mungkin ya setelah.
Pasti akan mengkalkulasi.
Karena kan selama ini mungkin setelah penetapan cawapres.
Beliau.
Ada faktor-faktor yang dihilangkan.
Ternyata oh tidak.
Ini ada beberapa faktor ternyata yang masih ada di dalam gitu.
Nah, yang saya miliki ini bagaimana menjadi faktor faktor penentu.
Dan faktor-faktor penyemangat kan nanti kita bisa lihat.
Kalau dalam pertandingan sepak bola.
Memang sekarang-sekarang ini masih menjajaki gaya permainan. Gitu.
Dan biasanya tercipta gol indah itu ada di injury time.
Maka gerakan-gerakan tanpa bolanya.
Berbicara tentang film tidak secara teknis.
Itu mengambil intisari.
Itu dahsyat sekali.
Address yang dipakai.
Dahsyat Pak Jokowi.
Pak Ika menutup diskusi kita.
Apa yang kemudian menjadi kesimpulan dari Pak Ikam sendiri?
Ya, saya mungkin agak berbeda dengan Mas.
Ya, fenomen munculnya kekuatan.
Masyarakat sipil seperti ini.
Jadi Francis Fukuyama menulis buku terakhir 2018 tentang identity.
Ini fenomena yang luar biasa.
Identity bukan hanya identity yang muncul karena primordialisme.
Tetapi identity juga karena ketidakpuasan dari struktur ekonomi politik dunia.
Sehingga menciptakan keinginan keinginan untuk semakin menunjukkan identitas seperti.
Buruh, identitas saya sebagai orang-orang marginalized, sebagai perempuan.
Sebagai orang-orang yang migran dan lain sebagainya.
Nah, itu juga muncul pada kelompok keagamaan.
Sehingga muncul gerakan gerakan yang suka dianggap sebagai fundamentalis atau populis muslim.
Nah, di Indonesia ini bukan sebagai yang unik.
Tetapi keunikannya ada bahwa di Indonesia lah gerakan seperti ini berjalan damai, aman, dan tentram.
Seperti yang sudah dibuktikan di Jakarta.
Nah, ini kalau bisa dijaga terus.
Dan kemudian petahana tidak mau mengadres masalah-masalah ketidakadilan, kemiskinan, ketimpangan.
Bisa jadi yang tadi dikatakan Pak Sobari dengan baik tadi itu.
Orang yang sudah punya pilihan yang sudah jelas tadi bisa bergeser.
Oleh karena itu saya tidak setuju kalau kemudian kelompok 01 ini kemudian menganggap bahwa semuanya sudah oke.
Karena survei-survei menunjukkan semuanya oke.
Itu tidak memberikan satu dukungan yang substantif.
Karena Anda lihat Brasilia, Anda lihat Donald Trump menang dan lain sebagainya, itu menunjukkan mereka mengalahkan semua survei-survei yang sebetulnya.
Tidak memenangkan mereka.
Yang tidak.
Nah, oleh karena itu jangan terlalu complacent ya yang namanya 01 ini.
Dan 02 ini juga.
Kalau kasus seperti ini saya tadi lihat di Binjai.
Bagaimana Anda membayangkan kalau kasus Binjai orang melakukan parade dengan bendera tauhid itu terjadi di mana-mana, Mas.
Oleh karena itu ini memang betul masih belum selesai urusannya.
Tapi cukup bikin deg-degan.
cukup bikin deg degan buat pak jomali juga kelompok satu
Apalagi kalau kemudian complacent. Oke.
Saya tidak melihat bahwa ini sesuatu.
kita tidak tin
Tim.
Kita harus sudahi.
Terlebih dahulu Bapak-bapak sekalian.
Tapi sayangnya durasi.
Mungkin bisa tanya dulu apa mungkin bisa dilanjut.
Tapi kita kembalikan ke masyarakat bagaimana menilai.
Dan kita tunggu karena masih cukup panjang 4 bulan lagi perjalanan menuju Pilpres 2019.
Terima kasih banyak Pak Ikam, Mas Henry.
terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali saat lagi.